Teguh Wuryanto, warga Bedali, Kecamatan Lawang, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Dikejutkan dengan membengkaknya tagihan listrik pada bulan Mei.
Tagihan listrik di rumah sekaligus tempat usaha bengkelas dan bubutnya ini.
Naik hingga 10 kali lipat dari bulan-bulan sebelumnya.
Biasanya, tagihan listrik di tempat usahanya berkisar antara 1 hingga 2 juta rupiah per bulan.
Namun tagihan listrik pada bulan Mei mencapai 20 juta rupiah.
Ia lantas melapor ke kantor ULP PLN Lawang.
Tak mampu membayar tagihan listrik sebesar itu,
Ditambah merasa tak menggunakan listrik yang berlebihan.
Ia memilih tidak membayar tagihan listriknya.
Akibatnya, meteran listrik di tempat usahanya disegel PLN.
Teguh harus meminjam genset kepada rekannya untuk mengaliri listrik tempat usahanya.
Tak hanya itu, bila bulan berikutnya dirinya tak mampu membayar.
Meteran listrik akan dicabut permanen.
Bulan Maret dan
April itu tetap ya sama ya.
Bulan Mei ternyata tagihan saya sudah membengkak.
Saya ditagih 20 juta.
Sementara itu, menurut manajer unit layanan pelanggan PLN Lawang Sudarmaji,
Membengkaknya tagihan listrik milik Teguh karena ada kerusakan kapasitor milik pelanggan listrik industri.
Kerusakan ini yang menyebabkan KAVHR terus menyala sehingga tagihan pun membengkak.
Pihak PLN hanya menagih sesuai dengan yang tercatat di meter listrik.
Sementara kerusakan kapasitor merupakan bagian instalasi listrik yang merupakan tanggung jawab pelanggan.
Industri kan ada pemakaian kafar.
Dia itu kapasitornya tidak berjalan.
Tidak otomatis sehingga mesin ibaratnya tetap jalan.
Sehingga mengibarkan covernya jalan terus.
Teguh menyayangkan tak ada pemberitahuan.
Atau sosialisasi pergantian kapasitor yang dianggap rusak.
Sebelum meteran listrik analog miliknya diganti dengan meteran listrik digital.
Pada bulan Januari lalu.
Ia berharap ada kebijakan yang tak memberatkan dari pihak PLN.
Terkait membengkaknya tagihan listriknya.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.